Kementerian Pertahanan menjadi sorotan pasca berencana memborong alat utama sistem senjata.
Atau alutsista senilai Rp1.750 triliun yang pengadaannya dilakukan sampai tahun 2020.
Selain itu, kementerian yang dipimpin Prabowo Subianto juga menuai kritikan.
Setelah menunjuk PT Teknologi Militer Indonesia atau PT TMI.
Yang belum berpengalaman untuk menangani pengadaan alutsista di tanah air.
Apa jawaban Kementerian Pertahanan?
Kini kita sudah terhubung dengan Daniel Anzar Simanjuntak.
Jurubicara Menteri Pertahanan. Selamat sore, Bang Daniel.
Selamat sore, Assalamualaikum Mbak Rifana.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bang Daniel, langsung saja kita ingin konfirmasi apakah benar.
Kementerian Pertahanan mengajukan draft Perpres tentang pemenuhan.
Kebutuhan alat pertahanan dan keamanan senilai 1.750 triliun rupiah, Bang Daniel.
Mbak Rifana, saya harus menjelaskan sekarang.
Pak Presiden, yaitu Pak Jokowi, memberikan direktif kepada Menteri Pertahanan Pak Prabowo.
Untuk mencari formula kira-kira yang tepat untuk mendapatkan kepastian.
Kira-kira 5 tahun ke depan sampai dengan 25 tahun ke depan.
Kita postur pertahanan kita seperti apa.
Kita memiliki senjata atau alutsista apa-apa saja.
Nah, berangkat dari situ kemudian Pak Prabowo mencari formula.
Nah, salah satunya adalah Pak Prabowo mendesain atau Kementerian Pertahanan.
Mendesain berbagai formula.
Nah, salah satu formula yang dibahas dan masih dalam proses pembahasan.
Itu adalah formula melalui rancangan Perpres itu.
Dan itu masih dalam proses pembahasan.
Penjajakan, pengujian, dan sebagainya. Nah, oleh sebab itu pertama yang ingin saya sampaikan, kami sayangkan kemudian ada dokumen yang masih dalam proses pembahasan.
Perencanaan dan pengujian itu bocor.
Nah, sejak awal Kemhan akan mencoba dan bersikap tegas mencari pihak mana dan siapa.
Yang melakukan pembocoran terhadap dokumen.
Negara yang masih dalam proses.
nah sejak awal kemhan akan mencoba dan bersikap tegas mencari pihak mana dan siapa yang melakukan pembocoran terhadap dokumen
Sudah masuk dalam pembahasan di DPR dan para pihak lainnya, tidak ada masalah.
Nah, masalahnya adalah ini dokumen yang masih dalam proses pembahasan.
Dan itu masih diuji secara terus-menerus.
Kemudian kedua, karena ada kebocoran yang luar biasa terhadap dokumen.
Dan ada yang menyebarkan.
Dengan motif politik, dan di situ ada muatan political jealousy menurut kami.
Maka kemudian kami berkepentingan untuk menjelaskan.
Pertama yang harus saya jelaskan, Mbak Rifana, kan seperti kita ketahui bahwasannya
Kondisi Alpahankam atau alutsista kita pada hari ini sudah relatif sangat tua.
Kita atau alutsista kita itu dalam kondisi tua dan usang.
Sehingga harus ada langkah-langkah progresif untuk melakukan modernisasi Alpahankam tersebut.
Seperti direktif dari Presiden.
Nah, salah satu formula yang ditawarkan oleh Pak Menteri Pertahanan.
Dan Kementerian Pertahanan itu adalah melakukan reorganisir belanja.
Dan pembiayaan. Nah, apa itu melakukan reorganisir belanja dan pembiayaan itu melalui tadi kita.
Sebutkan kita desain 5 Lenstra, yaitu 5 tahun, kemudian belanja 5 Lenstra itu kemudian.
Dilakukan pada Renstra pertama. Renstra pertama itu pada tahun 2020 sampai dengan 2024. Jadi kita
Desain misalnya sampai dengan 2044 kita butuh Alpahankam apa saja. Artinya di 2024 nanti di 2000.
Dan 2026 kita sudah dapat post.
Alpahankam atau alutsista yang ideal yang sudah kita belanjakan. Oke, baik. Jadi kita belanjakan di periode.
Renstra pertama. Nah, pertanyaan berikutnya, dari mana pembiayaan atau anggaran untuk melakukan
Belanja Alpahankam tersebut ya berasal dari memang dari pinjaman luar negeri. Nah, tapi penjelasan.
Yang harus saya sampaikan adalah.
Anggaran untuk alokasi pembangunan prioritas yang menjadi perhatian negara. Kenapa begitu? Karena
Rendah dan ringan dan dia dibayar.
Melalui alokasi APBN Kemhan.
Jadi belanja Kemhan yang rutin, sudah rutin itu kemudian itu yang kemudian ikut nanti membayar angsuran atau cicilan dari pinjaman luar negeri ini.
Artinya apa? Artinya tidak mengganggu alokasi APBN kita di satu sisi.
Di sisi lain juga tidak mengganggu pembangunan jangka panjang terkait dengan kesejahteraan.
Di sisi yang lain, beban negara di 25 tahun ke depan itu juga tidak bertambah.
Kenapa tidak bertambah? Toh belanja alutsista tetap dilakukan setiap tahun. Kira-kira.
Oke, Bang Daniel, Anda mengakui bahwa skemanya adalah pinjaman luar negeri supaya tidak membebani APBN.
Tapi pertanyaan saya, apakah kemudian skema pinjaman luar negeri ini pernah dilakukan oleh Menhan sebelumnya?
Atau baru zaman Pak Prabowo waktu menjadi Menteri Pertahanan saja?
Bukan hanya Kementerian Pertahanan, dari periode ke periode pasti ada pinjaman luar negeri.
Kementerian yang lain atau secara keseluruhan adalah APBN kita juga di backup ketika kita tidak mampu mendapatkan.
Pembiayaan-pembiayaan dari pendapatan negara yang lain juga ditopang oleh pinjaman luar negeri.
Ini kan pilihan di tengah pilihan-pilihan yang sulit.
Kenapa begitu? Karena ya tadi saya sebutkan modernisasi alutsista itu pada saat ini adalah keniscayaan.
Nah, modernisasi alutsista itu tidak bisa dilakukan.
Kalau kemudian kita tidak punya alternatif pembiayaan.
Nah, alternatif pembiayaan pada hari ini salah satunya ya dari PLN.
Tapi skema PLN yang diajukan oleh Kementerian Pertahanan tadi saya sebutkan.
Dia tidak membebani alokasi APBN untuk sektor lain dan dia juga tidak membebani negara dalam jangka waktu panjang.
Kenapa? Karena memang dia tetap digunakan, dibayar.
Melalui cicilan alokasi dari alokasi APBN-nya Kemhan.
Sehingga angsuran cicilan flatnya selama 25 tahun itu.
Tetap bisa rutin dibayarkan dari alokasi yang dimiliki oleh Kemhan setiap tahun itu.
Oke, artinya anggaran sebesar 1.750 triliun itu masih belum final begitu ya, masih harus dibahas lagi, belum final.
Dan pinjaman luar negerinya juga sekali lagi tidak membebani APBN dan itu tidak hanya dilakukan oleh Pak Prabowo sebagai Menhan.
Gitu ya, tapi dilakukan oleh kementerian lain.
Nah, selain polemik soal anggaran yang
Ini tidak dilakukan oleh Pak Prabowo.
Ini adalah bagian dari pembahasan mendalam bersama dengan Menteri Keuangan, Bappenas, termasuk Kementerian BUMN.
Karena nanti mereka terkait dengan offset ya, atau alih teknologi, konten lokal dan sebagainya.
Jadi kita bicarakan multisektor dan tentu tidak menjadi keputusan tunggal dari Pak Prabowo.
Tapi Pak Prabowo mengajukan formula terbaik melakukan.
Modernisasi alutsista hari ini adalah melalui reorganisir belanja dan pembiayaan.
Oke, selain soal anggaran yang menjadi polemik, Kemenhan juga disorot, Bang Daniel, ada dokumen yang juga beredar terkait pendirian PT TMI.
Teknologi Militer Indonesia.
Perusahaan ini dibentuk 2 bulan pasca Pak Prabowo menjadi Menhan.
Sebetulnya tugas dan fungsi PT TMI ini apa?
Apakah kemudian melanggar undang-undang karena di bawah yayasan kemudian boleh berbisnis alutsista?
Pertama yang harus saya jelaskan, tidak ada pelanggaran undang-undang di situ.
Pertama, Kementerian Pertahanan tidak membuat PT.
Yang membuat PT itu adalah Yayasan Pengembangan Potensi Pertahanan.
Jadi yayasan itulah yang kemudian buat PT.
Kemudian mereka tidak sama sekali melakukan.
Kontrak dengan Kementerian Pertahanan dan maupun vendor-vendor yang lain.
Pak Prabowo hanya ingin memastikan tidak ada lagi praktek praktek mafia alutsista yang terjadi di Indonesia.
Karena selama ini kan banyak sekali agen-agen yang menjadi broker dalam belanja-belanja alutsista.
nah ini dipotong
Ini dipotong oleh Pak Prabowo.
Makanya kemudian sepertinya banyak yang gerah, banyak yang kelabakan dengan upaya Pak Prabowo melawan mafia alutsista ini.
Sehingga muncul isu-isu, rumor, gosip yang macam-macam.
Nah, pada prinsipnya Pak Prabowo ingin memotong proses pembrokeran dari alutsista.
Mengawasi secara langsung.
Beliau berkomunikasi secara langsung dengan pemerintah-pemerintah produsen alutsista maupun produsen-produsen alutsista di luar negeri.
Jadi prinsipnya Kemhan tidak pernah memiliki PT.
Yang ada adalah yayasan membentuk PT.
Kemudian melakukan business as usual.
Sama halnya misalnya ketika kementerian.
Keuangan membentuk SMI yang mengurusi PT SMI.
Mengurusi terkait dengan pembiayaan infrastruktur dan sebagainya.
Artinya PT TMI ini tidak akan melakukan bisnis begitu, Bang Daniel?
TMI tidak akan melakukan kontrak dengan Kementerian Pertahanan.
Di satu sisi terkait dengan belanja-belanja alutsista yang dilakukan oleh Kementerian Pertahanan.
TMI juga tidak.
Namanya jual beli dan segala macam yang dilakukan TMI.
Ikut serta dalam proses peningkatan teknologi.
Kemudian mengumpulkan anak-anak bangsa.
Yang punya kompetensi dan sebagainya.
Lengkapnya tentu terkait dengan TMI.
Pihak TMI sendiri yang bisa menjelaskan itu.
Tapi Bang Daniel, dalam surat yang beredar.
Dari yang kami terima dalam surat yang beredar.
Di situ Pak Prabowo kepada salah satu agen resmi produk peralatan pertahanan.
Disebut pimpinan PT TMI adalah kolega dekat Pak Prabowo.
Di Partai Gerindra, Glenny Kaurupan.
Dan juga Harsusanto, mantan Dirut PT PAL yang bermasalah.
Apakah kemudian itu tidak akan memunculkan pertanyaan pertanyaan, Bang Daniel?
Bahwa Pak Prabowo menunjuk orang dekatnya?
Kan beliau, mereka-mereka memang berada di
Kemudian yayasan yang menunjuk mereka untuk mengurusin perusahaan tersebut.
Yang harus dipahami adalah.
TMI itu tidak terlibat dalam proses proses kontrak di Kementerian Pertahanan.
Dan bagi Pak Prabowo ketika melakukan komunikasi.
Kemudian memberikan sebutlah supporting kepada TMI.
Itu bagian dari komunikasi.
Strategi komunikasi diplomasi beliau.
Mengecek kepastian dan harga.
Harga alutsista yang ada di perusahaan-perusahaan tersebut.
Karena selama ini tadi saya sebutkan.
Itu ada banyak broker, banyak agen-agen yang melakukan markup yang luar biasa.
Dan Pak Prabowo melakukan potongan.
Seperti itu.
Sehingga negara tidak dirugikan.
Jadi sebenarnya ini adalah strategi komunikasi, strategi.
Diplomasi Pak Prabowo dengan para produsen-produsen alutsista.
Sayangnya kan ada berusaha yang mempolitisasi.
Sehingga ya akhirnya yang tadinya strategi.
Kemudian menjadi konsumsi publik.
Kemudian ya disayangkan strategi komunikasi diplomasi kita itu.
Tentu menjadi rusak dalam hal tertentu.
Oke, Bang Daniel, artinya Pak Prabowo menyadari.
Bahwa banyak broker-broker dan juga mafia-mafia alutsista.
Pada saat beliau ini menjabat sebagai Menhan?
Karena kita tahu Pak Prabowo belum melakukan pembelian alutsista begitu.
Iya, tadi kan saya sebutkan.
PR Pak Prabowo pada saat ini kan banyak sekali.
Karena terus terang.
Residu masalah pertahanan yang ditinggalkan.
Nah, oleh sebab itulah Pak Prabowo berkomitmen.
Ingin melakukan perbaikan yang sangat radikal.
Dalam maksud saya sangat mendasar.
Artinya perbaikan-perbaikan yang mendasar ini.
Juga harus disertai modernisasi alutsista.
Belanja alutsista harus disertai dengan upaya memotong para broker ini.
Dengan cara-cara tadi ya, strategi komunikasi dengan para produsen yang lebih intens. Kira-kira.
Bang Daniel, tapi bagaimana kemudian bentuk pengawasannya?
Untuk menghindari potensi korupsi dan juga monopoli di PT TMI.
Sehingga kemudian PT TMI tidak dituding sebagai operator pembelian alutsista.
Penunjukan langsung begitu.
Bagaimana menghindarinya, Bang Daniel?
Mbak Rifana, para produsen alutsista itu terdiri dari negara-negara maju.
Pemerintahnya maju, bisnisnya juga maju.
Mereka menuntut ada akuntabilitas dan transparansi.
Kalau diajak kong kali kong itu sulit sekali.
Nah, oleh sebab itulah pilihan-pilihan pembelian alutsista Pak Prabowo.
Kalau terkait dengan alutsista yang memang harus kita impor karena tidak bisa diproduksi dalam negeri.
Itu adalah negara-negara yang terkenal memang menjadi produsen terbaik alutsista.
Dan juga terkenal dengan akuntabilitas dan transparansinya.
Di masa Pak Prabowo ini, Pak Prabowo menghindari, mohon maaf,
Yang negara atau pihak mana pun yang membuka potensi kong kali kong.
Nah, beliau ingin ada transparansi dan akuntabilitas.
Misalnya kita ingin beli alutsista alutsista terbaik dari negara-negara yang juga memiliki pengaruh di dunia.
Bisa membantu proses diplomasi kita di dunia.
Dan itu sangat penting.
Karena toh ketika kita punya uang, belum tentu juga kita bisa mendapatkan alutsista yang terbaik.

Kita gagal melakukan diplomasi pertahanan dengan negara-negara produsen atau dengan negara-negara di kawasan.
Oke, Bang Daniel, apakah kemudian PT TMI ikut menyusun daftar belanja alutsista kita atau mereka hanya melakukan pengawasan?
Karena ini masih abu-abu ranahnya, Bang Daniel.
Mbak Rifana, TMI tidak ada kaitannya dengan Kementerian Pertahanan tadi saya sebutkan.
Dia terkait dengan yayasan.
Yayasan dan segala macam.
Kalau kemudian ada atensi dan perhatian dari Pak Prabowo agar mereka bisa membantu akuntabilitas, kemudian transparansi, alih teknologi, dan macam-macam.
Itu hal lain.
Karena dia adalah yayasan dimiliki oleh yayasan yang dibentuk oleh Kementerian Pertahanan.
Jadi untuk postur pertahanan apa yang harus kita beli.
Itu semuanya sudah dibahas, sudah dipresentasikan ke presiden.

Kemudian pesawat apa, pesawat tempur apa, dan sebagainya.
Sehingga keluarlah alokasi misalnya 124.
padahal jika kita tidak peduli rp dua belas enam ratus empat belas ya tentu saja kita hanya meng cosplay konsumen
Itu pun itu adalah ajuan atau formula yang ideal. Nah, tentu kami menyediakan.
Formula yang moderat. Yang moderat itu artinya ya kita postur pertahanannya tidak ideal, tapi ya moderat lah.
Nah, itu juga disediakan. Nah, nanti keputusan akhirnya seperti apa, artinya apa-apa saja yang harus dan mesti kita beli.
Itu adalah keputusan akhir nanti setelah pembahasan secara intens dengan Kementerian Keuangan, dengan seluruh Bappenas, dengan BUMN.
Dan termasuk dengan tentu TNI dan Presiden sendiri.
Oke, artinya Kementerian Pertahanan siap untuk transparan dan juga akuntabel begitu ya dalam memaparkan apa saja daftar belanja alutsista.
Dan juga pertanggungjawabannya kepada publik soal anggaran, begitu ya Bang Daniel?
Tentu Mbak, terkait dengan apa saja atau postur pertahanannya seperti apa, itu menjadi bagian dari rahasia negara.
Kenapa kita tidak mungkin mempublikasi misalnya kita mau beli jet tempur ini, kita mau beli ini, itu menjadi konsumsi tentu eksekutif, legislatif.
Nanti lembaga lembaga formal tentu akan disampaikan. Kira-kira.
Oke baik, kita tunggu nanti bagaimana ujungnya. Semoga apa yang disampaikan oleh Bang Daniel tadi menjadi kenyataan bahwa PT TMI kemudian tidak dimanfaatkan oleh pihak-pihak tertentu.
Untuk mengeruk keuntungan dan niat tadi dari Menteri Pertahanan Prabowo Subianto untuk menghilangkan mafia-mafia dan juga broker di alutsista ini bisa tercapai.
Tapi kita akan tagih nanti janjinya ke Bang Daniel Anzar Simanjuntak sebagai juru bicara Menteri Pertahanan.
Terima kasih sekali waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Bang Daniel.